Edward Tanur, ayah Gregorius Ronald Tanur, akhirnya buka suara setelah putranya ditetapkan.
Sebagai tersangka penganiayaan terhadap Dini Sera Afrianti. Selain menyerahkan proses hukum.
Kepada aparat penegak hukum, pihaknya juga menyampaikan bela sungkawa serta berjanji.
Tak akan melakukan intervensi proses hukum. Ia juga menerima keputusan PKB yang telah
Menonaktifkan dirinya sebagai anggota Komisi 4 DPR RI. Ini sekarang ini saya disandra secara politis.
Atau secara media atau secara bukan fisik tapi mental saya tersandra. Karena nama saya terbawa.
Bawa. Betul, saya sebagai ayahnya. Betul, saya tidak menyangka. Di lokasi lain di Sukabumi, Jawa Barat,
Masih meratapi kematian Dini Sera Afrianti. Anak korban yang masih berusia 12 tahun hanya
Bisa menangis mendapat kabar kematian sang ibu. Sementara ibu korban yang ditemui Selasa siang.
Rumahnya menuturkan korban meninggalkan anaknya sejak usia 4 bulan karena mengaku bekerja.
Sebagai tenaga penjual di sebuah mal. Pengen dihukum seberat-beratnya gitu. 12 tahun lah.
Nggak pernah cerita dia disiksa atau bagaimana, Bu? Enggak pernah. Nggak pernah.
cek sejarah siksa apa apa nggak pernah
Saya siksa apa nggak pernah sama sekali.
Diketahui pelaku memukul korban menggunakan botol miras pada bagian kepala di
Ruang karaoke. Lalu saat di halaman parkir, korban dilindas menggunakan kendaraan hingga akhirnya.
Tewas. Hingga saat ini polisi belum bisa mengungkap motif tersangka menganiaya korban atau penyebab.
Keduanya cekcok. Tim Liputan CNN.